Ya Allah. Sembuhkan Mama ya Allah. Biar Mama bisa pulang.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
Ya Allah, aku mohon padamu ya Allah, sembuhkanlah Andin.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
Kiranya Engkau mengabulkan doa hamba ini, ya Allah.
Amin ya rabbal.
Dia pasti memohon kesembuhan untuk Mbak Andin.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
Justru di saat kondisi rumah tangga kami tidak baik baik aja.
Ma. Ya. Mendingan
tapi sudah riang
Pulang aja ya. Kasian.

Biar Andin aku yang.
Jaga di sini. Nanti kalau ada.

Mama.
Perkembangan Andin ya.

Bu Sarah, saya dan Kiki pulang duluan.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
Iya, Bu Rosa, biar saya sama Sarah di sini.
Kita di sini dulu ya.
Pulang dulu ya.
Ke mana ya? Kok belum datang juga?
Padahal aku kan udah ngasih tahu dia tadi.
Anak cantik kok belum bobo?
Bobo ya, udah malem ya.
Oma nggak pulang sama mama. Enggak sayang. Rena mau ketemu mama.
Nanti ya sayang ya. Rena bisa ketemu mama kalau mama udah sembuh.
Bu, saya keluar dulu ya, Bu ya.
Thanks ya, Mirna.
Cucu oma pinter. Sekarang Rena bobo ya.
Oma temenin. Ya. Nanti kalau mama udah sembuh, kita lihat mama.
Oma copot sepatu. Dah, go. Cucu oma pinter nurut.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
Jangan siksa saya dengan rasa bersalah seperti ini.
Kamu gak cinta sama Andin.
Tapi malam ini.
Kenapa kamu menyembunyikan perasaan kamu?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
Bukan orang lain, Al.
Aku.